Telah ramai diberitakan, Yoga, bocah 7 tahun yang merawat neneknya seorang diri, mendapat bantuan dari para dermawan.
Selain bantuan kesehatan, pemerintah Kabupaten Jombang juga memberikan pendidikan gratis bagi Yoga hingga lulus SMA.
Namun demikian, Yoga tetap berharap agar sang ibu segera pulang.
Iba dengan nasib dan perjuangan Yoga yang merawat neneknya seorang diri, membuat sejumlah dermawan mengulurkan tangan.
Selain anggota DPRD Jombang, komunitas sosmed dan pesantren, ada juga PJS Bupati Jombang Setiaji.
Saat menyambangi kediaman Yoga dan neneknya Samunti di Dusun Murong Timur,
Desa Mayangan, Kecamatan Jogoroto, Jombang, Rabu pagi.
Setiajit memberikan bantuan berupa pendidikan gratis hingga lulus SMA serta pengobatan gratis untuk sang nenek.
Saya ini sangat bangga dengan Yoga, dia adalah anak yang soleh dan kami berjanji untuk menyekolahkan Yoga ya.
Meski bantuan terus mengalir, namun di hati kecil Yoga masih terpendam keinginan untuk bisa berkumpul lagi dengan ibunya.
Ria Chandrawati, yang meninggalkannya.
Sejak 7 tahun silam. Ya, ini kan beritanya kan sudah meluas.
Yoga, bocah yang masih duduk di bangku SD, harus merawat neneknya Samunti seorang diri setelah ayahnya yang bernama Abdullah meninggal dunia.
Sementara sang ibu yang bernama Ria Chandrawati telah pergi meninggalkan Yoga.
Sejak masih TK dan hingga kini tak kunjung ada kabarnya.